Waduk Karian di Kelurahan Pasir Tanjung, Kabupaten Lebak, Provinsi Banten.
Disebut Presiden Joko Widodo merupakan waduk terbesar di Indonesia.
Setelah Waduk Jatiluhur di Purwakarta dan Waduk Jatigede di Sumedang, Jawa Barat.
Jokowi menjelaskan pembangunan bendungan ini termasuk ke dalam proyek strategis nasional.
Yang sudah direncanakan sejak tahun 80-an.
Namun baru pada 3 tahun terakhir rencana tersebut dieksekusi.
Kemudian 3 tahun yang lalu kita eksekusi untuk dikerjakan.
Waduk ini adalah waduk terbesar ketiga setelah Jatiluhur, setelah Jati Gede.
Kemudian Waduk Karian, ini bisa menampung 314 juta kubik.
Air yang ini dibendung dari Sungai Ciujung, Sungai Ciherang.
Dan kita harapkan nanti dengan waduk ini bisa mengairi lahan kurang lebih 22.000 hektar.
Di Provinsi Banten.
Dan yang kedua, bisa menjadi air baku bagi Provinsi Banten dan Jakarta.
Yang ketiga juga ada pembangkit listrik tenaga air.
Kita ini kalau berbicara waduk ya secara keseluruhan.
Sampai saat ini kita telah bangun 33 waduk.
Dari 49 yang kita rencanakan.
Jadi tahun depan akan ada tambah 11 waduk lagi yang dibangun.
Tahun depannya lagi sisanya.
Ya, kurang lebih 1,8.
Ya, memang setelah melihat lapangan.
Sebelumnya memang direncanakan akan selesai 2025.
Tapi setelah melihat lapangan,
Kemudian pekerjaan bisa dipercepat.
Nanti pertengahan 2019 ini diharapkan sudah.
Insya Allah sudah selesai.